Ada satu lagi di LRT Cibubur City ini.
Praktis sekarang kan kita punya beberapa pesawat ya.
Mengonsumsi gorengan tetap boleh, asalkan dalam porsi tidak berlebih.
Dalam segala hal yang terjadi, tetap ku berkata, Tuhan Yesus baik.
Isu konflik wilayah antara Palestina dan Israel.
Dari yang sehat walafiat masih muda sampai yang sudah lansia dan penyakit komorbidnya banyak.
Anybody trying to access healthcare, let
Karena dalam proses pembuatannya itu sudah disatukan dengan ayam kampung yang gurih.
Terus masuk ke kualifikasi Formula BMW Scholarship di Spanyol.
Berbobot ini kayaknya episode ini keluarnya nanti setelah Idul Fitri kayaknya ya. Podcast kita nih.
Setelah kakak 2014 itu beres gitu.
Dan ini yang tentu sangat bagus.
Iya, ya reuninya reuni tahunan.
Menyikapi Kota Bandung yang berada pada zona merah,
Untuk memvaksinasi orang di luar DKI misalnya.
Cuma secara umum sih kalau untuk alkohol sendiri itu penggunaannya dapat berefek samping seperti mual, muntah.
Nah, ini semua adalah uang harta kekayaan.
Ini sangat tidak relevan dengan kondisi digitalisasi, dengan kondisi era digital yang ada.
Jadi yang kemarin dari nasional pulangnya ke mes ini.
Namun sekali lagi, kalau ini ternyata merupakan rigging.
Mengungkap beberapa bandar-bandar itu semua gitu.
Kalau Anda, kapan mau mulai konsumsi menu makanan sehat?
Dan ternyata dibutuhkannya juga banyak.
Mulai dari yang klasik dengan topping oncom dan kinca.
Terima kasih kepada Anda yang tetap setia dengan kami Radio Advent Suara Pengharapan.
So it could be that it's a stress type response.
Ya, kenapa terfikir oleh para terduga pelaku ini memilih lokasi di luar sekolah mereka?
Untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Dijadikan sebagai sesuai kebutuhan.
Nggak mau terlalu direpotkan gitu dengan masalah ini.
Iblis telah memutarbalikkan kata cinta menjadi nafsu.
Atau lu pengen ngerasain kompetisi di Liga Mahasiswa?
Kan suruh tambahin lagi, ini dibenerin lagi gitu.
Terima kasih Mas Vicky sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Padahal sebenarnya kita menuntut hak kita sebagai pengguna, sebagai yang membeli tiketnya nih setiap hari gitu ya.
Sumatera, Aceh, Sumatera Utara.
Saya satu saja sudah capeknya minta ampun ini balik.
Ada sistem bubble di Inggris gitu kan.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Skornya justru di bawah 5, Mas Ganjar. Kalau 5 itu ketinggian, Pak Ganjar. Terima kasih, Pak Ganjar.
Tapi gue menyatukan angkatan. Oke.
Oh, gitu. Jadi ini banyak fatnya ya.
Jadi ya udah kita bikin antara maghrib sama sholat isya.